Kau tidak ada di sini.
Aku ingat semua pengorbanan Yunda selama ini.
Sekarang semuanya sia-sia.
Jangan bunuh adikku.
Anda yang menghadapi mereka.
Tapi ayahanda.
Keselamatan ibundamu itu lebih penting.
Sekarang sedang menghadapi mereka berdua.
Raka Prabu Siliwangi tidak apa-apa.
Tolong aku, Guru.
Guru, aku tidak mau mati. Aku masih mau membalaskan dendamku pada Siliwangi.
Murid tidak berguna.

Terima kasih, Guru. Kau masih menginginkan aku untuk hidup. Bawakan kepala-kepala jahat.
Itu buat aku. Baik, Guru. Ya Allah, ya Rabb. Semoga ibundaku husnul.
Khotimah. Allahu Akbar.
Dan Engkau tempatkan ibundaku dalam surgamu ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Amin.
Aku membawakan makanan untukmu.
Makanlah agar kau tidak sakit.
Apa pedulimu, Yudhakara?
Jika aku mati ataupun sakit.
Thank you.
Aku tidak akan mengizinkan kau mati.
Karena kita akan segera menikah nih, Mas.
Dan memiliki anak dan cucu.
Yang akan menjadi penguasa tanah Pasundan.
Lebih baik aku mati saja sebelum menikah dengan dirimu.
Kalaupun aku hidup.
Aku tidak berguna.
Aku sudah menjadi anak yang durhaka.
Aku tidak bisa memenuhi harapan kedua.
Bahkan untuk melayat.
Kau boleh minta apa pun dariku.
Tapi tidak melayat ke Pajajaran.
Kita tidak menunggu terlebih dahulu.
Kepulangan dari Yunda Rara Santa.
Tidak perlu, Rai.
Dan tidak ada gunanya juga.
Tidak memikirkan tentang keluarganya kembali.
Ia malah memikirkan tentang cinta.
Dalam adab Islam.
Jenazah yang sudah disiapkan pemakamannya.
Segera harus dilaksanakan pemakaman.
Tanpa menunggu lama.
Kita sudah tahu.
Jarak Pajajaran antara Sukamana.
Memakan waktu sangat lama sekali.
Kamu seperti ini?
karena kamu tidak bisa mencari rai rarasanta
kamu seperti ini

Aku

Mohon kepada dirimu.
Izinkan aku untuk melayat ibundaku.
Aku tidak akan meminta apa pun.
Kamu mengizinkanku untuk melayat ibu.
Ini adalah saat terakhirku.
Untuk melihat jenazah ibu.
Inilah saat terakhirku.
Aku sangat sedih.
Aku ingat semua pengorbanan Yunda selama ini.
Sekarang semuanya sia-sia.
Tidak, Yudhakara. Hentikan!
Jangan bunuh adikku.
Silahkan. Kamu boleh minta apa saja kepada diriku.
Tapi jangan sakiti Rai Kian Santang.
Setelah Raka Walangsungsang mulai tenang.
Aku akan menjelaskan semuanya dan menyelamatkan Yunda dari tangan Yudhakara.
Raden, aku mohon, tabahlah Raden.
Prajurit, silakan angkat keranda.
Sampai jumpa.